Iya, Wak. Masuk, masuk sih. Duduk, duduk. Iya, Wak. Hatur nuhun, Wak.
Wak, kumaha damang, Wak? Damang, alhamdulillah sehat, cuy. Ada apa teh, cuy? Dikirim Aceng ke sini, ya? Bukan, Wak.
Kang Koswara yang minta saya ke sini. Koswara? Iya, Wak. Saya tadi disuruh tanya apa.
Tapi jangan salah, penampilan itu juga dinilai. Kalau Debbie nyampein kultumnya bagus, tapi bajunya
Lecek, bagaimana bisa juara? Kata Bu Guru Yola, kalau kita rendah hati sama orang dan hati kita baik,
Apa pun yang kita pakai pasti terlihat bagus, Pak. Debbie, kenapa kamu ngomongin Bu Yola? Kenapa kamu
Ngomongin Bu Yola? Kenapa kamu ngomongin Bu Yola terus? Selera papa jadi hilang gara-gara kamu ngomongin.
Bu Yola terus. Pa, sholat maghrib dulu. Iya, Debbie. Nanti ya, Papa jadi males nih gara-gara kamu ngomongin.
Bu Yola terus, Bu Yola terus, Bu Yola terus.
Bener ya, Pak. Nanti sholat. Ya udah, Pak. Kalau gitu Debbie sholat duluan ya.
Kata Kang Koswara ada rumah yang mau dijual. Tapi teh belum ketahuan harganya berapa.
Ya bagus atuh, Mak. Soalnya itu teh rumahnya Wasain.
Kan Wasain teh banyak uangnya. Insya Allah rumahnya teh pasti bagus.
Kalau rumahnya bagus, pasti mahal.
Ya, mudah-mudahan aja uang mak cukup.
Iya, Mak. Kalau nanti terlalu mahal, kita cari rumah yang lain aja ya.
Kang Encuy nggak jualan cilok.
Akang teh sengaja hari ini gak jualan, kan mau ketemu Mimin manis.
Sayang juga ya Kang, gak jualan.
Coba kalau jualan.
Dapat uang.
Gak apa-apa, Min. Kan ketemu Mimin.
Kalau nanti kita nikah, Mimin mau nggak pindah ke Ciraos?
Kalau di Ciraos teh peluang kerja banyak.
Kalau di sini teh akang gak punya channel, cari kerjaan susah.
Insya Allah, Mimin mau, Kang.
Tapi obrolin juga sama apa ya.
Takutnya apa teh keberatan kalau kita pindah ke Ciraos.
Nanti Mimin tanya sama apa.
Kalau Mimin mah pasti ikut aja apa kata suami.
Kita adakan buka puasa bersama warga yang.
Kita undang juga warga desa sebelah.
Seperti kebiasaan kita di Cibarengkok dulu.
Mumpung dana sumbangan dari TKW itu sudah terkumpul.

Thank you.
Kalau kita menunggu para TKW itu pulang.
Pasti mereka akan memilih makan di restoran.
Berapa banyak yang diundang, Pak Ustadz?
nah dua puluh orangan lah
Kita minta Akum dan Koswara yang masak.
Waalaikumsalam. Cuy, punten, nggak apa-apa.
Cuy, saya datang kemari teh.
Saya minta tolong kamu ke Cibulan, temuin Wasain.
Tolong tanyain ya, rumah yang di sini mau dijual apa enggak.
Kalau mau, harganya berapa? Soalnya ada yang mau beli.
Saya teh belum sempet ke sana. Soalnya hari ini harus masak buat anak yatim mau buka bersama.
Nanti kalau rumahnya laku, kamu saya kasih komisi.
Alhamdulillah. Mudah-mudahan laku biar Encuy teh bisa beli cincin buat Mimin.
Pokoknya sehabis ngepel, Cuy langsung berangkat.
Mau ke mana, Kum?
Mau ke pasar.
Kan lebarannya masih lama, Kum.
Nanti aja belanja buat lebarannya.
Bukan belanja buat Lebaran, Doi, tapi buat masak.
Kamu gak puasa?
Kok belanja buat masak, Kom?
Kan masih pagi.
Buat nanti buka puasa.
Kamu mau buka puasa?
Kamu puasa setengah hari?
Nanti sore ada buka bersama dengan anak yatim di musola.
Bilang atukum.
Kamu ikut aja yaudah ke pasar.
Helmnya satu lagi mana?
Nah.
hal itu fark
tunggulah tuh mbak
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
lu yang vegetables jelek ini
Iya, Pak. Hatur.
iya wak turun wak
Kumaha damang, Pak?
Damang, alhamdulillah sehat cuy.
Ada apa, Teh?
Aceng ke sini, ya.
Kang Koswara yang minta saya ke sini.
Saya tadi disuruh tanya.
Apa benar rumah yang di Ciraos?
Teh mau dijual?
Rumah ini ditawar murah banget.
Wak jadi sayang jualnya.
Rumah ini banyak kenangan.
Jadi gua putuskan.
Jual yang di Ciraos wae lah.
Harganya teh berapa, Wak?
Kata Kang Koswara teh.
Ada yang mau beli rumah Uwa.
Biar ketemuin langsung.
Harga teh bisa nego.
Kalau begitu cuy langsung pamit.
Biar Kang Koswara bisa cepet nyampein ke pembelinya.
Kirim salam gua buat Aceng.
Tetap semangat jadi pejuang cinta.
Kirim salam juga buat Entin ya.
Sama Bu Guru Yola.
Satu lagi Dokter Clara.
Mas Suha enggak, Wak?
Oh, enggak.
Iya, Pak. Siap.
Untuk buka puasa bersama di Musola Ciraos.
Amin ya Allah.
Ngomong, kapan pulang dari pesantrennya, Soy?
Sudah lama, Bapak.
Alhamdulillah sekarang saya sudah menetap di Ciraos.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Mau nganterin undangan keluarga yang lain.